Mei lalu, dua bakal calon presiden Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan.
Bersama-sama Sambang, Jawa Timur.
Kedua bakal calon presiden yang masing-masing diusung oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dan Partai Nasional Demokrat tebar pesona menarik simpati pemilih di Jatim.
Ada 31.570.000 pemilih Jatim yang sudah terverifikasi oleh Komisi Pemilihan Umum.
Fikri Disyacita, dosen ilmu komunikasi politik Universitas Negeri Yogyakarta mengungkapkan,
Jawa Timur menjadi provinsi dengan tingkat partisipasi politik yang potensial.
Hal ini menjadi daya tarik tersendiri bagi kontestan Pilpres 2024 mendatang.
Yang perlu diperhatikan oleh kandidat Pilpres adalah.
Karakter pemilih di Jatim sudah mengalami pergeseran.
Suara Jatim didominasi oleh kalangan santri.
Saat ini didominasi oleh pemilih rasional.
Yang akan menggunakan hak suaranya berdasar pada ketokohan dan citra baik tokoh tersebut.
Siapa akan menjadi wakil dari dua bakal calon presiden ini akan berkontribusi besar.
Di Jatim, ada dua tokoh potensial yang dapat dilirik.
Di antaranya Khofifah Indar Parawansa dan Mahfud MD.
Cawapres ini menjadi penting karena cawapres ini merepresentasikan karakter.
Pemilih di Jawa Timur yang merupakan titik pertemuan antara
Kalangan nasionalis dan juga kalangan religius berbasis santri.
Sehingga PR untuk Anies Baswedan saat ini adalah menemukan cawapres
Merepresentasikan kelompok nasionalis.
Sedangkan PR dari Ganjar Pranowo adalah menemukan cawapres.
Yang mampu merepresentasikan kalangan Islam santri.
Itu adalah hal yang perlu dimiliki oleh masing-masing
Untuk pemilu 2024 dan memenangkan basis suara di Jawa Timur di 2024 nanti.
Pada Januari lalu, sejumlah lembaga survei di Jawa Timur.
Merilis sejumlah nama potensial yang mendapat simpati pemilih.
Di antaranya Ganjar Pranowo, Prabowo Subianto, Anies Baswedan, dan Khofifah Indar Parawansa.
Sejumlah nama tersebut rata-rata memiliki prosentase suara yang nyaris sama.
Yaitu di kisaran 20 hingga 30%.
Surokim Abdussalam, peneliti senior Surabaya Survey Center mengungkapkan,
Dalam perkembangan terkini, Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan memiliki potensi peningkatan prosentase suara.
Pasca dideklarasikan sebagai bakal calon presiden oleh partai politik masing-masing.
Kita akan lihat juga ke depannya kira-kira bagaimana situasinya ketika kemudian.
Mas Ganjar sudah ditetapkan secara resmi oleh PDIP dan PDIP sedang membangun koalisinya.
Tentu akan berbeda ya dengan apa yang kemarin muncul ketika kandidat itu belum dimunculkan secara resmi.
Biasanya di dalam angka-angka survei ketika kandidat itu dimunculkan secara resmi.
Ya, menurut pengalaman kami bekal 8% itu biasanya selalu muncul.
Sehingga kalau angka kemarin 23 begitu ya bisa sekarang bisa di kisaran 29.

Orang kandidat sudah diumumkan secara resmi jadi tokoh yang akan diusung partai politik.
Biasanya dia akan mendapat insentif di atas 8%.
Gaya pelestir tebar pesona Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo di Jatim Sabtu lalu.
Belum dapat merepresentasikan ketertarikan pemilik suara.
Hal ini dikarenakan pemilih masih menanti kemunculan nama Prabowo Subianto sebagai bakal calon presiden berikutnya.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.